Ya, begitu banyak spekulasi yang berseliweran di lini masa, bahkan bisa jadi menimbulkan upaya untuk fitnah begitu ya dari Novel Baswedan.
Nah, untuk membahasnya seperti apa sih narasi rekayasa dari kasus Novel Baswedan ini, bergabung bersama kami ada Ismail Fahmi.
Analisis Drone Emprit dan juga Media Kernels Indonesia.
Mas Fahmi, selamat malam.
Halo Mas Fahmi, selamat malam.
Oke, Mas Fahmi, saya sempat baca nih ada data drone emprit yang menunjukkan ada tudingan bahwa penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Merekayasa penyiraman air keras ini banyak beredar kemudian di akun-akun Twitter, termasuk yang disebutkan adalah akun Twitter pendukung dari Presiden Joko Widodo.
Nah, detailnya ini seperti apa sih, Mas Fahmi?
Jadi sebetulnya gini ya, kalau saya lihat itu sebelum kasus sekarang, rekayasa itu dulu kan sudah muncul pelan-pelan.
Sekarang lagi ramai.
Jadi detailnya itu kalau dilihat memang.
Ada video, kemudian disampaikan, ditampilkan, tujuannya untuk menimbulkan keraguan apakah soal matanya Novel Baswedan itu serius atau betul atau tidak.
Jadi keraguan yang dimunculkan.
Dan saya sih sebetulnya tidak bisa bilang bahwa ini terkait dengan pendukung presiden atau tidak.
Karena kalau dilihat dari data saya, ini lebih kayak seperti individu aja sih.
Sebenarnya individu dari para mungkin influencers atau mungkin mereka netizen.
Atau mungkin buzzer atau apa kayak gitu.
Yang mengangkat isu ini.
Cuma yang saya lihat menariknya itu ini.
Sesuatu yang sudah sangat jelas.
Ini menjadi fakta sebetulnya.
Kerusakan mata Novel Baswedan itu suatu fakta yang benar.
Tetapi sedemikian rupa ternyata bisa saja itu dibalik.
Bisa saja ditimbulkan persepsi bahwa itu sesuatu yang rekayasa.
Sehingga sampai publik itu susah menerima atau mendapatkan kebenaran, mbak.
Ini yang menjadi concern saya.
Bahwa sesuatu yang sangat jelas ternyata bisa dengan secara rame-rame dibuat tidak jelas.
Sehingga publik bisa punya pemikiran yang berbeda.
Sampai di pertanyaannya seperti apa misalnya.
Sampai kemudian kan dilaporkan.
Rencana melaporkan ke polisi misalnya.
Itu karena ada suatu keyakinan bahwa memang itu rekayasa kan gitu.
Hal semacam ini menjadi concern sebetulnya kita semua.
Bahwa semakin kita bebas bermedia sosial.
Di situ ada ancaman.
Tidak bisa mendapatkan kebenaran.
Publik sulit mendapatkan kebenaran.
Ini yang menjadi concern kita.
Bahkan mereka mendapatkan informasi yang sebaliknya ini.
Tapi apa kemudian yang menjadi trigger, yang menjadi pemicu?
Kemudian dugaan rekayasa narasi tanda kutip rekayasa Novel Baswedan ini.
Menjadi bola salju begitu, Mas.
Apa memang dimulai dari beberapa cuitan atau beberapa apa namanya video viral?
Yang kita tahu kemudian banyak di re-upload oleh orang-orang.
Saya motif tidak melihat, saya nggak bisa lihat motifnya ya.
Tetapi ada sesuatu yang menarik.
Ada tiga isu sebetulnya yang bersamaan di sini.
Yaitu isu pertama soal RAPBD DKI.
Kemudian dari situ merembet ke KPK.
Kenapa KPK kok tidak turun tangan misalnya ya.
Ngurusi APBD ini.
Kemudian kan pada saat yang sama juga.
Muncul dari Pak Jokowi memberikan tugas kepada Pak Kapolri ya.
Untuk menyelesaikan masalah Novel.
Kemudian ini kemudian jadi diangkat.
Ini ada tiga isu yang bersamaan muncul.
Penyebabnya apa, motifnya apa, saya sendiri kurang tahu.
Cuma ini jadi memang menarik itu.
Dan tiga isu sepertinya memang bisa berhubungan.
Jadi sejak kapan cuitan-cuitan soal Novel?
Kasusnya udah hampir 3 tahun lah.
Ini sudah lama.
Tapi kemudian muncul lagi.
Kapan cuitan-cuitan Novel ini kembali mencuat di Twitter?
Apakah kalau tadi Mas Fahmi nyebut karena ada pengangkatan Kapolri,
Atau memang dari tiga itu?
Kalau kita tarik ke belakang kayaknya pengangkatan Kapolri.
Yang lebih jauh.
Apa dimulai dari situ, Mas?
Bukan Kapolrinya. Ada.
Itu ada hubungannya dengan penyelesaian masalah novel.
Tapi saya lihat kok masalahnya dengan RPAPD DKI misalnya.
Justru di RAPBD DKI ya?
Ini tanggal 4 November.
Itu kan ada tayangan dari Net TV yang kemudian di-share.
Bukan dari pertanyaan-pertanyaan wartawan.
Jadi Novel urusannya dengan KPK.
Dan KPK itu ada hubungannya dengan LKPD.
Jadi kalau kita lihat.
Tiga isu ini memang berkelindan itu dalam diskusi.
Bukan dari pertanyaan-pertanyaan wartawan.
Bertanya soal keseriusan pemberantasan korupsi di Indonesia ya oleh Kapolri.
Saya kira makanya ini kan waktunya bersamaan.
Ada beberapa isu yang waktunya bersamaan.
Kemudian menjadi diskusi dan dialog yang muncul.
Bareng bisa berbarengan.
Saya kira pertanyaan itu juga sangat muncul.
Karena masalah novel kan sudah lama sekali.
Ini kan menunjukkan keseriusan.
Dari Pak Presiden.
Dan sebetulnya dengan pengangkatan Pak Kapolri itu kan sudah ada keseriusan ya.
Ada suatu harapan baru.
Makanya wartawan mencoba mengangkat.
Berpengaruh nggak sih narasi negatif yang terjadi terhadap Novel?
Dan kemudian netizen menduga bahwa hal tersebut rekayasa dan juga lain-lain.
Ini berpengaruh besar nggak kepada prominent lain untuk akhirnya ikut bersuara?
Selama ini dukungan kepada KPK itu.
Jarang ada suara-suara yang kemudian mendiskreditkan KPK.
Hanya beberapa waktu terakhir kan lumayan ada suara.
Kemudian salah satunya ada mulai muncul ya.
Suara mendiskreditkan Novel Baswedan.
Dan ini menarik.
Beberapa mungkin netizen yang lain untuk bersuara juga.
Barangkali selama ini mereka punya ketidaksepakatan bisa jadi ya.
Tapi kenapa kok semua, katakan semua publik itu dulu mendukung.
jadi mereka nggak berpengaruh
Mereka nggak muncul itu.
Nah, kalau saya lihat ada faktor seperti itu juga.
Yang namanya sebuah isu kan tidak bisa kita minta publik.
Hanya apakah yang muncul ini satu gambaran, satu isu, atau ada dua sudut pandang gitu.
nah sekarang ini muncul dua sudut pandang itu
Karena memang ada yang berani menyampaikan keraguan ini ke KPK.
Tapi kalau dari analisis dari Drone Emprit sendiri.
Mas Fahmi melihatnya ini narasi negatif yang datang untuk Novel Baswedan.
Upaya-upaya fitnah lah katakan.
Ini datangnya dari mana sih, Mas? Influencer kah?
Ada buzzer atau pure dari warganet memang?
Jadi kalau kita lihat sebetulnya kan warganet biasa sih tidak ya.
Dari peta itu kelihatan memang mereka yang sangat aktif dan vokal di media sosial.
Yang pro dan kontra terhadap KPK.
Selama ini kan biasanya kan ada pro pemerintah, ada pro oposisi ya selalu seperti itu.
Dari situ yang muncul.
Tapi kalau saya lihat apakah ini ada satu pergerakan untuk mengarahkan ke sana?
Saya tidak bisa menyimpulkan ke arah situ.
Karena memang bisa jadi netizen atau top influencer itu mereka punya pandangan.
Mereka ingin menyampaikan sesuatu yang menarik nih, ada yang baru nih, kita share.
Jadi belum bisa di track begitu ya, apakah memang ini ada upaya upaya yang memang sengaja dibentuk begitu untuk pelemahan KPK.
Mas Ismail Fahmi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.